Maukah kamu terima lamaran saya?
Iya Pak, saya terima.
Aku dan Andin sudah berpisah.
Seharusnya kami bahagia dengan pilihan hidup masing-masing.
Din, kamu terima kan lamarannya Pak Al?
Din, kamu terima kan?
Iya, aku terima.
Kalau kalian berdua sudah.
Mantap hatinya, udah.
Restui kalian. Terima kasih, Om.
Papa keluar dari rumah sakit mungkin.
Nanti kita atur ketemu sama orang tua kamu ya.
Untuk membahas lebih lanjut soal lamaran ini.
Ayah saya sudah meninggal.
Dan ibu saya untuk saat ini sedang tinggal di luar negeri.
Jadi tidak ada satupun anggota keluarga yang ada di Jakarta.
Oh gitu, kamu anak tunggal?
Saya punya adik.
Adik saya sudah meninggal beberapa tahun.
Yang lalu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saya turut berduka cita ya.
Terima kasih, Om.
Nggak bisa datang.
Mungkin sehari atau 2 hari untuk ketemu kita.
dengan ibu saya
Kesibukan mama di luar negeri.
Untuk beliau bisa datang ke Indonesia.
Tapi om sama tante.
Saya pasti secepatnya akan.
Melamar Andin secara resmi.
Nanti biar asisten saya.
Randy yang mengurus semuanya.
Ya udah kalau gitu ya.
Seminggu lagi ya, Ma ya? Iya.
Minggu lagi ya berarti.
Lakukan lamaran yang proper ya.
Saya ingin secepatnya hubungan saya dan Andin ini diresmikan, Om, Tante.
Dan saya tidak keberatan kalau acara lamaran dilakukan di rumah sakit lusa.
Iya, lusa, Tante.
Di sini, di rumah sakit ini.

Supaya Om juga bisa.

karena agak cepat sekali ah
Kenapa cepat sekali?
Al.
Iya mas, kenapa buru-buru banget ya?
Tapi menurut saya ini kan sesuatu yang baik.
Kalau bisa jangan ditunda-tunda.
Om, Tante.
Kalau menurut kamu itu yang terbaik ya.
Dan kalian berdua setuju.
Terima kasih banyak ya, Om.
Terima kasih banyak.
Saya permisi, Pak.
Aku masih gak habis pikir tau, Mas.
Kalau kamu mau bikin acara di rumah sakit.
Loh, emangnya kenapa?
Tapi aku nggak masalah loh.
Mau ngadain acara di mana aja.
Secepatnya ngelamar kamu secara resmi.
Kamu kan sekarang udah jadi calon istriku.
Jangan kerja lagi deh ya.
Kenapa emangnya, Mas?
Masa gara-gara kita mau nikah aku nggak boleh kerja lagi?
Ya soalnya aku nggak mau calon istriku itu.
Masih kerja sebagai cleaning service.
Atau gini deh.
Taruh kamu di posisi yang kamu mau.
Aku rasa nggak perlu, Mas.
Aku nyaman kok dengan pekerjaanku yang sekarang.
Dan kalau misalkan emang pekerjaanku bagus.
Dan aku bisa dapetin jabatan yang lebih baik lagi ya.
Aku mau itu karena usahaku, Mas.
Bukan karena pemberian dari orang lain.
Aku harap kamu bisa ngertiin aku ya, Mas.
Kalau kamu maunya itu.
Kamu memang beda ya.
Karena ini aku bisa jatuh cinta sama kamu.
Kenapa?
Andin, maukah kamu terima lamaran saya?
Iya Pak, saya terima.
Aku dan Andin sudah berpisah.
Seharusnya kami bahagia dengan pilihan hidup masing-masing.
Sejak pulang dari acara tadi, Nino kok ngelamun terus.
Pasti ini ada hubungannya sama lamaran Pak Al ke Mbak Andin.
Lu semalam bener dilamar sama Pak Bos?
Ini kayak judul FTV nih.
Tapi gue ikut seneng kok.
Mudah-mudahan kali ini lo bahagia banget.
Mantan laki lo itu.
Nanti kita makan siang.
Lo traktir ya.
Pajak jadian, pajak jadian.
Ya, tapi jangan hari ini.
Pasti udah janji sama pak bos.
Enggak, kata siapa?
Kata gue barusan.
Enggak, gue hari ini mau ke makamnya Nindi, pengen ziarah gue.
Insya Allah.
Kok lo yang seneng banget?
Selamat siang, Om.
Eh, masuk Al.
Bagaimana kondisi hari ini, Om?
Udah jauh lebih baik.
Tante Sarah ke mana?
Tante Sarah lagi pulang dulu sebentar.
Ada barang-barang yang mau diambil katanya.
Nanti setelah keluar dari rumah sakit.
Kira-kira Om ada rencana apa lagi?
Rumah makan yang kemarin mau dilanjutkan atau gimana, Om?
Ya, itu mau saya lanjutkan.
Tapi kan memang.
Butuh biaya untuk renovasi dan.
Pasti cukup besar.
Jadi ya ditahan dulu lah.
Jadi begini, Om.
Saya itu ingin menawarkan sebuah bisnis untuk Om Surya.